Masih belum ditemukan sampai saat ini.
Ketika terjadi kecelakaan pesawat, pencarian black box memang menjadi prioritas.
Lalu sebenarnya apa isi dan juga komponen dari black box ini?
Kami membedahnya dalam liputan berikut ini.
Pada akhir Oktober lalu, pesawat Lion Air JT610 PKLQP dari Jakarta menuju Pangkal Pinang.
Jatuh 13 menit setelah lepas landas dari Bandara Udara Soekarno-Hatta.
Pesawat jatuh di perairan Karawang, Jawa Barat dan menewaskan 189 penumpang dan awaknya.
Guna mengungkapkan penyebab kecelakaan ini, analisa data penerbangan dari black box menjadi kunci.
Ide pembuatan black box muncul ketika ilmuwan Australia bernama David Warren.
Ikut menyelidiki kasus kecelakaan pesawat jet komersial pertama bernama Comet.
Ia membuat alat perekam yang berguna untuk
Menyelidiki kasus kecelakaan pesawat yang kini bernama Black Box.
Deputi Manajer Propeller Aircraft Training Lion Air Hardinata menjelaskan,
Black box merupakan kontainer yang melindungi dua item dengan fungsi yang berbeda.
Yaitu Flight Data Recorder (FDR) atau perekam data penerbangan.
FDR mampu merekam penerbangan sepanjang 75 jam.
Sementara CVR mampu merekam selama 120 menit.
Jadi yang utama adalah bagian yang kontainer ini.
Kalaupun di sini misalnya katakanlah terjadi suatu crash hancur.
Maka bagian ini tetap akan dalam kondisi safe, aman.
Jadi walaupun di sini karena seperti terbakar atau bagaimana.
Itu tidak menjadi masalah.
Karena sebenarnya adalah ini objek utama dari suatu FDR atau CPR.
Cara downloadnya kadang katakanlah hingga 1-2 minggu itu betul.
Karena untuk mendolo itu demikian harus perlu suatu penanganan yang khusus.
Ekstra hati-hati sehingga memang membutuhkan waktu. Ya.
FDR diletakkan persis di bawah sirip ekor.
Posisinya berada di bagian belakang pesawat.
Sedangkan CVR terletak di bawah jendela penumpang.
Yang dekat dengan pintu keluar pesawat bagian belakang.
Anda pasti penasaran mengapa black box pesawat Lion Air JT610.
Harus direndam ke dalam air setelah ditemukan.
Alasannya untuk mengurangi kerusakan data.
Dengan demikian, informasi penyebab jatuhnya pesawat masih tersimpan.
Dilengkapi dengan underwater locator beacon.
Black box dapat mengirimkan sinyal darurat satu arah selama 30 hari.
Inovasi teknologi black box sebenarnya masih terus dikembangkan.
Produsen pesawat terbang Airbus misalnya kini tengah mengembangkan kamera pada kokpit.
Guna mendapatkan data video.
Selain itu, ada pula teknologi yang mampu mengirimkan data penerbangan.
Sehingga ketika ada musibah, penyidik tak perlu repot lagi mencari kotak hitam.
Sayangnya, inovasi ini ditolak oleh asosiasi pilot karena mengganggu privasi.
Selain itu, faktor biaya juga menjadi kendala.
Anissa Mutia.